Menko Polhukam Wiranto dan para tokoh Papua sepakat untuk mengakhiri ketegangan di Papua dan Papua Barat.
Sementara itu, Kepala Badan Sandi dan Siber Negara Hinsa Siburian mengatakan
Ada akun media sosial dari luar negeri yang menyebarkan berita bohong terkait situasi di Papua saat ini.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto bertemu dengan tokoh lintas generasi Papua dan Papua Barat.
Di kantornya Jumat siang.
Dalam pertemuan tersebut, keduanya sepakat mengakhiri demonstrasi dan aksi anarkis.
Pertemuan dengan tokoh lintas generasi Papua adalah salah satu cara meredam suasana panas di sana.
Wiranto menegaskan semua pihak, baik pemerintah maupun tokoh-tokoh Papua,
Harus bersinergi menghentikan aksi-aksi yang berujung anarkis.
Wiranto memastikan pemerintah akan menindak tegas siapa pun yang melanggar hukum atau menciptakan kerusuhan.
Dalam pertemuan tersebut hadir sejumlah tokoh Papua senior.
Seperti Freddy Numberi dan Yoris Raweyai.
Serta perwakilan tokoh muda Papua Frans Ansani dan Samuel Tambuni.
Sudah dan sedang dilaksanakan, ya, baik di Papua, Papua Barat saya sampaikan.
Keinginan saudara untuk menghukum siapa pun yang bersalah, siapa pun yang melanggar hukum, akan dilakukan.
Dan itu sudah dilakukan.
Kami menjamin bahwa tidak ada yang lolos dari jeratan hukum pada saat mereka melanggar hukum.
Sementara itu, Kepala Badan Siber dan Sandi Negara Letjen TNI Purnawirawan Hinsa Siburian.
Menghimbau kepada masyarakat Papua untuk tidak terpengaruh dengan berita bohong dan provokasi.
Hinsa menambahkan setiap informasi yang diterima harus dicerna dengan baik.
Bisa berita datang. Jadi akan kembali ke kita, jangan mudah terpengaruh. Dari negara mana, Pak, informasinya? Nah, itu kan nggak bisa kita menyebutkan itu, karena itu bisa dari Ya. ya? Sudah tracking, Pak, ya? Sudah men-tracking itu, Pak. Berapa banyak, Pak, hoaxnya, Pak? Jadi kalau di dunia siber itu, arah itu bisa dari mana saja, pelakunya juga bisa perorangan, bisa kelompok. Jadi kita tidak boleh langsung menuduh, ya, karena itu kan bisa dari mana-mana. Gitu. Dalam kesempatan tersebut, Menko Polhukam Wiranto menjelaskan, daerah-daerah seperti Sorong, Manokwari,
Manokwari dan Fakfak sudah mulai kondusif. Meskipun masih ada
Rencana aksi demonstrasi, kondisi sudah mulai membaik dan terkendali. Wiranto menambahkan hingga kini
Proses negosiasi dengan penduduk lokal.
Masih terus dilakukan. Aparat keamanan juga masih terus
Berjaga di objek-objek vital untuk

Pemerintah dinilai lambat merespon kegelisahan dan kemarahan warga Papua mencari solusi untuk bumi Cendrawasih. Apa yang terbaik yang bisa dilakukan? Kita bahas malam ini dengan narasumber.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Romo.
Beni, tokoh agama Katolik Romo, terima kasih.
Sudah hadir kembali, kalau tidak salah 2 minggu yang lalu kita berada di sini sama.
Kegelisahan-kegelisahan, kekhawatiran juga disampaikan.
Terutama soal pembatasan akses informasi dan komunikasi.
Dan itu kemudian terjadi sekarang.
Romo, Anda membayangkan tidak bahwa ekses ini akan terjadi hingga selama ini?
Ya, tidak pernah membayangkan ya.
Saya rasa waktu itu setelah diproses hukuman terhadap para.
Penyebar, yaitu membuat semacam sentimen, yaitu dignity-nya itu diproses, hukum ditegakkan, itu terobati gitu loh.
Tapi kan akumulasi ini tiba tiba menjadi seperti ini kan sulit untuk diprediksi ya.
Kok tiba-tiba seperti ini dan itu menyebar ya.
Tapi yang penting begini sekarang.
Bagaimana kekerasan ini dihentikan.
Karena kekerasan ini tidak bisa dibiarkan berlarut-larut.
Dan tidak bisa juga menjadi ketakutan massal.
Semua warga yang tidak berdosa.
Dan tidak bisa dong fasilitas umum itu dirusak.
Itu kan akhirnya juga efek ke depan.
Itu yang rugi kan juga masyarakat.
Jadi sudah saatnya tegas dalam arti ini, yaitu menegakkan hukum.
Dan persuasif juga dijalankan.
Artinya dialog dari bawah, pertemuan harus tetap dijalankan.
Sehingga bagaimana kekerasan itu berhenti.
Maka perlu adanya sebuah cara.
Yaitu bagaimana menghentikan kekerasan itu.
Yaitu harus sekarang diblokade.
Diblokade dalam pengertian positif adalah mencegah.
Supaya pelaku-pelaku kekerasan itu ditindak dan dipisah dengan masyarakat.
Jadi ini harus ada pemisahan.
Mana pelaku dan perusuh itu ditindak.
Dan mana masyarakat yang sebenarnya menyalurkan aspirasinya dengan damai.
Karena itu sesuai dengan undang-undang.
Yang kedua yang ingin saya katakan adalah peristiwa ini menjadi kita semua menjadi sadar.

Memang dialog itu membutuhkan satu proses yang panjang.
Tapi ada kebutuhan mendasar memang yang selama ini harus kita ubah adalah mindset kita.
Cara berpikir kita mengenai saudara-saudara kita Papua.
Jadi kita harus masuk dalam pintu hati mereka.
Untuk mengetahui mengapa mereka seperti ini.
Dan mencari akarnya seperti apa.
Jadi kita tidak bisa lagi mengatakan.
Artinya kita menempatkan pikiran kita.
Sudut pandang.
Sudut pandangnya sebenarnya dengan bagaimana orang Papua.
Jadi kita harus melihat segala sesuatu itu apa sih yang terjadi.
Ada luka-luka batin apa yang sebenarnya menyebabkan itu semua mudah disulut.
Dengan keberanian untuk mengakui itu.
Ini awal dari sebuah kesadaran.
Yang ketiga menurut saya harus ada rekonsiliasi.

Yaitu memberikan hak hak dan martabat itu.
Maka dalam rekonsiliasi itu.
Itu harus ada keberanian juga untuk mengakui kesalahan.
Nah, dalam hal ini.
Gereja Katolik memang sejak lama udah mendorong.
Untuk mengupayakan Papua dana damai.
Dan memutus tali kekerasan itu.
Lebih mengedepan.

Dan bagaimana menciptakan perdamaian yang abadi.
yang didasarkan oleh kesadaran mereka
Yang didasarkan oleh kesadaran mereka.
Bahwa kekerasan, konflik.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Mencoba untuk terus menerus mengupayakan.
Romo-romo masih bisa kontak.
Bagi mereka merenangkan.
Supaya situasi ini tidak dimanfaatkan.
supaya situasi ini tidak dimanfaatkan
Oleh pihak-pihak lain.
Dan kedua, kita juga mulai harus selektif.
bagaimana mengolah media ini
Bagaimana mengolah media ini.
Ini kan media medsos.
Artinya.
Jangan sampai media medsos itu juga.
Menjadi alat dari provokasi itu.
Sehingga menimbulkan keresahan.
Literasinya ya.
Ketiga, harus ada jaminan aman. Udah.
Sekarang bagaimana kita hentikan kekerasan ini?
Kemudian kita menatap ke depan.
Bagaimana kita menyelesaikan Papua ini.
Dengan mengetahui akar masalahnya.
Oke, menarik kalau soal akar masalah.
Meneliti cukup lama terkait.
Hal-hal yang berkaitan dengan.
kalau menurut anda ini pendekatannya
Kalau menurut Anda ini pendekatannya.
Mungkin dikatakan kita sempat membahas.
Menyelesaikan masalah Papua akan lebih mudah.
Jika dilakukan pendekatan secara kultural.
Pemerintah masih bisa melakukan upaya itu?
Kalau menurut Anda? Masih bisa. Masih bisa, kesempatan.
Dan kalau misalnya di situasi genting.
Saat ini harus yang mana dulu yang dikedepankan?

Ini konfliknya sudah meluas.
Menjadi konflik antara Papua dan non Papua.
itu kan harus dicegah secepatnya
Itu kan harus dicegah secepatnya.
Ini yang saya dengar yang terbaru.
Ini kan memang aparat berusaha untuk memisahkan.
Antara kelompok.
Yang masih mau mengejar orang-orang Papua kira-kira.
Itu kan juga upaya.
Untuk jangan sampai terjadi bentrokan.
Ini kan mengurangi resiko kekerasan itu tadi.
Gitu. Karena memang sudah ada korban kan.
Itu yang paling cepat.
Kemudian langkah yang sama harus dilakukan.
Seperti kasus rasisme dan persekusi di Surabaya.
Ya, apa.

Korlapnya itu harus ditindak.
Itu tidak bisa dibiarkan.
Itu proses hukum yang harus juga.
Supaya juga ada keadilan buat semua gitu.
Termasuk pihak-pihak yang merusak.
Fasilitas umum, betul.
Itu kan luar biasa.
Apa.
Sangat mengganggu aktivitas di Jayapura gitu.
Setelah itu memang harus ada proses lebih jauh.
Seperti tadi Romo bilang soal dialog.
Nah, ini dialog menurut saya harus. Selama
ini dialog menurut saya harus segera dimulai
Sudah terjadi atau belum?
Atau gagal atau bagaimana? Belum.
Belum pernah terjadi. Belum.
Jadi LIPI pernah membuat beberapa pertemuan.
Yang sebetulnya bisalah kalau mau diadopsi.
Itu menjadi pola dialog yang mau di apa.

Intinya itu kita pertemukan.
Pihak-pihak.
Itu untuk duduk bersama bicara.
Apa sih sebetulnya?

Jadi tahu gitu kenapa pemerintah menjalankan ini.
Yang tidak dimengerti orang Papua.
yang tidak dimengerti orang papua
atau orang papua maunya apa yang tidak dipahami
Itu kan harus melalui proses proses itu.
Selama ini belum ada yang seperti itu.
Berarti selama ini hanya satu arah dari pemerintah.
Pemerintah menjalankan kebijakan dengan kacamata dan sudut pandang pemerintah apa yang terbaik.
pemerintah menjalankan kebijakan dengan kacamata dan sudut pandang pemerintah apa yang terbaik
jadi yang harus kita pelajari memang bagaimana sebetulnya kita melihat perspektif
Macam itu yang tidak pernah terjadi. Jadi seolah-olah pemerintah.

Karena pendatang lebih menguasai ekonomi dan sebagainya.
Jadi ini tumpukan persoalan masa lalu yang menurut saya sangat mudah dipicu.
Apalagi dengan pemilihan langsung seperti ini ya.
Sehingga pilihan masa ini banyak pendatang yang menguasai di partai politik.
Parlemen daerah, sehingga komposisinya orang Papua semakin tersingkir.
Nah, makanya harus dicari sebenarnya.
Mekanisme misalnya demokrasi seperti apa politiknya.
Sehingga bagaimana orang-orang Papua itu juga mendapat tempat aspirasi.
Kalau tidak ya bara api terus terjadi.
Jadi ada problem menurut saya adalah bagaimana kita belajar mendengar.
Lewat kearifan-kearifan orang-orang Papua.
Belum tentu kebutuhan yang kita pikirkan itu sesuai dengan mereka.
Apakah kita sekarang sudah sampai tahap di mana munculnya trust issue?
Dari katakanlah dari orang Papua kepada pemerintah?
sudah sampai di sana
Sudah seperti itu dan sebaliknya.
Pemerintah juga selalu punya kecurigaan bahwa.
Papua itu selalu mau minta merdeka.
Padahal isu Bentang Kejora, isu Merdeka itu satu isu saja.
Yang lain itu masih banyak yang harus kita fokus lebih baik.
Nah, itu yang menurut saya perlu lebih difokuskan hari ini.
Supaya membangun Papua itu betul-betul dalam konteks kebutuhan orang-orang di Papua.
Bukan kita merasa kita lebih tahu dari mereka.
Itu harus bisa diketahui melalui dialog, tidak ada cara lain. Harus bisa diketahui melalui dialog.
Dan sudah bergabung melalui telepon.
Bang Yoris Raweyai, seorang tokoh Papua yang tadi siang juga sempat bertemu dengan ke kantor staf presiden untuk bertemu juga.
Dengan Menko Polhukam Bang Yoris, selamat malam. Selamat malam, Putri. Iya, Bang Maaf karena terlambat, ini tinggal 2 menit lagi sampai, tapi tidak apa-apa. Iya, nggak apa-apa Bang Yoris, sambil menunggu Bang Yoris tiba di studio.
Saya ingin menanyakan beberapa hal.
Apa saja yang tadi dibahas Bang Yoris?
Apakah kemudian sudah teman-teman dari Papua sudah mengungkapkan semua kegelisahan?
Kekhawatiran, kemarahan mungkin tadi ketika bertemu dengan perwakilan pemerintah?
Begini, jadi tadi pertemuan itu kita tidak membicarakan tentang undang-undang dan lain sebagainya.
Kita semua sadari bahwa kejadian ini adalah akibat dari sebab yang berkepanjangan.
Terakumulasi dari berbagai macam persoalan persoalan sejak integrasi sampai ini hari.
Dan secara masif dia mencuat.
Kemudian kita semua sepakat tadi bahwa yang sekarang kita perlukan saat sekarang adalah bagaimana mendinginkan suasana dulu.
Biar suasana jadi kondusif.
Sambil masing-masing kita membuat konsep untuk bagaimana menata.
Apakah itu sebagai
Roadmap untuk bagaimana jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang dengan mengundang seluruh stakeholder yang ada di sana.
Seperti tadi itu kan terdiri dari representasi kultural.
Ada Pak Freddy Numberi di situ, kemudian ada tokoh pemuda, ada Samuel Tabuni.
Kemudian ada anggota DPR sebagai representasi pemerintah atau institusi.
Saya sebagai DPD.
Jadi kita dari situ tadi kemudian saya terlambat karena tadi dengan Menko Maritim.
Pak Luhut yang mengundang kami juga, baru selesai tadi.
Jadi kesepakatan sekarang bagaimana semua untuk meredakan suasana yang terjadi.
Karena kejadian ini tidak berhenti.
Yang kita harapkan kemarin pasca Surabaya, Sorong, Manokwari itu bisa reda.
Ternyata 2 hari terakhir ini masih terjadi peristiwa-peristiwa yang tidak kita harapkan kejadian itu terjadi.
Dengan memberikan apa itu.
Ada korban jiwa di Deiyai, kemudian ada pembakaran, merusak sarana-sarana umum di Jayapura.
Ini kan semua tidak, jadi agak berbeda.
Gitu. Gerakan yang awalnya dimainkan sebagai unjuk rasa damai, ternyata 2 hari terakhir ini agak berbeda.
Nah, makanya sekarang itu kita semua tenang.
Bagaimana semua stakeholder yang ada untuk ikut bersama-sama menenangkan suasana dulu.
Kemudian sambil kita mencari solusi komprehensif.
Yang terbaik untuk ke depan menyelesaikan Papua.
Untuk termasuk ide-ide, kemudian pandangan Anda soal solusi terbaik untuk menyelesaikan Papua.
Saya tunggu Anda di studio, Bang Yoris ya.
Kita sekarang. Masuk sekarang. Oke, baik.
Terima kasih Bang Yoris, kita jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas terkait kondisi terkini di Papua.
Bu Adriana, bagaimanapun kan kemudian Anda mengatakan tadi dialog, dialog, dialog itu adalah kunci yang saat ini bisa dilakukan.
Tapi kalau misalnya melihat suasana yang sekarang, kemudian tadi juga sudah dikatakan oleh Bang Yoris.
Banyak sekarang kepentingan, banyak yang bermain di sini.
Bagaimana kemudian mengurai satu-satu, berapa lama waktu yang dibutuhkan?
Di saat seperti genting seperti ini?
Mungkin bukan sekarang ya, tapi artinya keadaan ini diredakan dulu.
Termasuk misalnya bagaimana mengatasi kegelisahan massa yang masih berkumpul di kantor gubernur.
Mereka mau kembali tidak ada yang membawa pulang, kemudian truk-truk untuk mengangkut mereka juga belum datang.
Nah, sementara pada hari ini tidak ada pejabat yang di Papua.
Tidak ada pemimpin yang mereka bisa harapkan untuk melindungi.
Kita sedang coba bagaimana misalnya.
Monsinyur Leo bisa ikut hadir di kantor gubernur atau pastor atau pendeta untuk menenangkan mereka.
Nah, dalam perspektif aparat, justru mereka sengaja melokalisir di situ untuk tidak bentrok dengan masa yang lain gitu.
Nah, ini kan juga untuk urgensi pada waktu sekarang ini ya memang seperti itu.
Nah, dialog itu memang harus dipersiapkan baik.
Formatnya seperti apa, agendanya apa.
Dan menurut saya secara teknis sebenarnya tidak sulit.
Menurut saya, karena saya sudah mencoba beberapa kali, tinggal itu nanti bagaimana diadopsi menjadi sebuah program bersama.
Yang kemudian nanti hasil hasilnya juga bisa dimonitor oleh pemerintah.
Jadi setiap dialog itu harus menghasilkan kesepakatan bagaimana memperbaiki Papua dari bidang ekonomi, pendidikan, kesehatan, keamanan.
Bahkan bagaimana menyelesaikan HAM dan sebagainya.
Hal-hal semacam itu juga menurut saya penting untuk saluran ekspresi.
Jadi mengkanalisasi ekspresi-ekspresi.
Kebencian, kekecewaan, dendam dan sebagainya itu melalui saluran-saluran itu.
Bang Yoris saat ini sudah hadir di studio, tapi sebentar saya akan siapkan kursi dulu, nanti Bang Yoris bisa bergabung.
Saya ke Romo Beni sebentar.
Romo, kalau misalnya melihat yang sekarang,
Apakah kemudian tokoh-tokoh Papua sudah menjalankan apa ya?
Sudah bukan menjalankan fungsi.
Apakah sudah hadir betul-betul di tengah masyarakat?
Sudah betul-betul memberikan contoh.
Sudah betul-betul memberikan rasa aman dan nyaman selama ini?
Ya kalau gereja Katolik ya, para romo, para uskup itu tak henti jemu-jemunya mengupayakan yaitu agar tidak mudah terprovokasi.
Mengupayakan umat agar tidak turun ke jalan.
Mengupayakan umat agar dengan tenang menghadapi ini.
Enggak, mereka terus menerus.
Tapi kan problemnya pemimpin pemerintahannya yang tidak hadir kan.
Itu problemnya dan itu sudah lama dirasakan.
Kalau para uskup cerita.
Pemerintahan daerah, para pejabatnya.
Itu kerap kali tidak hadir.
Itu memang sudah keluh kesah dan mereka tahu semuanya.
Nah sekarang apa tokoh-tokoh agama, tokoh adat.
Kemudian para mama-mama.
Kemudian juga kaum pemuda.
Sekarang memang bagaimana sekarang mereka para yang sekarang ini diberi rasa aman.
Dan polisi dalam pengertian ini harus kita akui sejak Pak Tito ini.
Ini ada perubahan dalam pendekatannya.
Sehingga tidak menggunakan represif.
Ini yang kita harus lihat.
Kalau itu lebih parah lagi.
Sehingga menurut saya ke depan memang kita tidak bisa lagi melihat masalah Papua ini hanya sebelah mata.
Tapi melihat Papua ini melihat ada persoalan apa yang saya katakan.
Yang membuat begitu mudah kekerasan itu terus terjadi.
Dan bagaimana memutus tali kekerasan itu.
Nah, yang sekarang diupayakan kan preventif.
Preventifnya ya itu sudah dilakukan oleh gereja.
Bahkan gereja terus-menerus berupaya lewat cara mereka.
Baik lewat ibadat, lewat kegiatan aktivitas rohani.
Untuk membangun sebuah kesadaran bahwa kita harus bersaudara.
Itu selalu ditanamkan.
Maka selalu ditanamkan hukum cinta kasih.
Tapi dalam saat ini orang lagi panas.
Dan lagi panas ini tidak akan mungkin kalau kita siram dengan kata itu kalau lagi emosional.
Pendekatan mental.
Pendekatan-pendekatannya dalam situasi ini adalah.
Bagaimana sebagai bapak, tokoh-tokoh agama itu merangkul.
Dan mengajak mereka pulang.
Dan ini akan dilakukan.
Jadi kita mencoba kontak-kontak.
Kita mencoba kontak meskipun kontak dengan itu susah.
Sulit gitu loh.
Edukasi itu sulit.
Nah, misalnya Monsinyur Mandagi.
Uskup Merauke.
Itu dengan jelas menekankan.
Kita tidak boleh merusak kepentingan publik dan umum.
Dan mengatakan.
Orang Kristen harus menanamkan hukum cinta.
Dan itu sudah masuk.
Dan itu terus diviralkan.
Dicoba untuk membuat counter itu.
Dan dia mengingatkan tokoh-tokoh umat.
Tapi kan problemnya adalah.
Sekarang kita menghadapi situasi.
Yang sulit untuk mengakses informasi.
Itu yang susah, satu masalah lagi.
Tapi kita yakinlah.
Kalau ada namanya kesepakatan kesadaran.
Yang penting sekarang.
Orang-orang yang berkumpul di kantor gubernur.
Di Kurgul itu.
Mereka itu dijamin rasa amannya.
Supaya tidak terjadi bentrok.
Itu dulu komit.
Antara orang Papua dan pendatang.
Jadi dibuat blokade.
Dan itu dibuat jaminan aman.
Setelah mereka pulang ke rumahnya.
Akan terjadi dengan sendirinya.
Di mana akan lebih tenang.
Gereja dalam arti ini.
Untuk mengupayakan sebuah rekonsiliasi.
Dan itu yang penting.
Karena dengan rekonsiliasi itulah.
Orang bisa memaafkan.
Kalau orang belum bisa memaafkan.
Tetap akan jalan.
Maka dimensi spiritual.
Itu harus diobati.
Lah, obat dari kekecewaan itu adalah.
Nah, ini yang dikatakan oleh para uskup.
Mari kita bangkit kembali.
Dan kita mulai menatap ke depan.
Ini yang harus kita upayakan.
Sehingga semua dialog-dialog.
Harus nanti diarahkan ke depan.
Romo, Bang Yos, dan Bu Andriana.
Kalau misalnya kita.
Sebelum bicara pengampunan.
Tapi paling tidak kan menyadari dulu.
Apa kemudian kelemahan?
Dan kemudian apa sebenarnya lukanya?
Tadi Romo sempat mengatakan sedikit tentang luka batin.
Saya tadi sempat menanyakan soal trust issue.
Apakah itu yang terjadi sekarang, Bang Yoris?
Akhirnya kemudian terbuka semua.
Setelah peristiwa ini terjadi?
Seperti dalam setiap dialog atau diskusi.
Saya selalu katakan.
Ini kan akibat daripada satu sebab.
Bukan masalah baru.
Ini akumulasi yang cukup panjang.
Kemudian dia meledak.
Kalau kita bisa lihat.
Apalagi yang dilakukan sekarang ini.
Adalah generasi muda.
Generasi ketiga yang tidak nyambung dengan kami-kami.
Yang memiliki romantisme lah.
Masa proses peralihan sampai sekarang.
Nah, ini harus kita memahami dulu.
Mereka ini kan ada satu masa.
Yang merasa ditinggalkan.
Tidak ada keberadaan negara.
Hadir di tengah-tengah mereka.
Untuk memberikan pemahaman pemahaman.
Tentang berbangsa dan bernegara.
Saya ambil contoh di Nduga.
Pasca Mapanduma.
Kemudian hampir 10 tahun tidak ada apa-apa.
Terus dibangunlah satu kabupaten.
Baru di situ.
Nah, proses selama ini.
Pemerintah tidak masuk.
Untuk memberikan proses healing.
Sehingga terjadi akumulasi memori.
Ada memori yang berkepanjangan.
Dan sekarang meledak.
Susah kita untuk bisa mengklaim.
Kekesalan mungkin ya.
Kehilangan kepercayaan yang sekarang kita bisa lihat.
Siapa saja sekarang mau masuk pun agak susah.
Gubernur datang ditolak. Nah, itu dia makanya tokoh Papua.
Nah, itulah yang tadi.
Kebetulan saya tadi bersama dengan tokoh-tokoh.
Kami coba ketemu senior senior.
Dengan Pak Menko Polhukam.
Dengan tokoh pemuda.
Kemudian dengan Menko Maritim.
Makanya terlambat ke sini.
Memang kalau kita harus pertama itu bagaimana meredam dulu suasana ini.
Kemudian kita harus siapkan satu langkah-langkah.
Tidak parsial seperti yang terjadi sekarang ini gitu.
Kejadian pertama pasca 16 17 Agustus.
Sampai dengan Manokwari Sorong.
Relatif agak damai.
Artinya menyampaikan unjuk rasa.
Tetapi 2 hari terakhir.
Mulai Deiyai dan Jayapura.
Ini eskalasi makin meluar.
Dan sudah mulai terjadi konflik horizontal.
Kan kalau kita mau lihat.
Ada di Papua ini kan ada tiga kekuatan.
Ada yang disebut dengan OAP.
Ada yang disebut dengan Nusantara.
Kemudian ada yang disebut dengan pesisir.
Nah, dengan kejadian ini.
Terkesan didominasi oleh uap.
Terutama generasi barunya.
Nah, akhirnya kita harus pahami juga.
Nusantara dan pesisir ini tidak tinggal diam.
Karena rasa memiliki tanah itu.
Itu adalah rasa milik kita bersama kan.
Nah, kejadian yang tadi.
Sampai dengan saya barusan dari sini dapat telepon dari sana.
Masih terjadi penumpukan massa.
Yang tidak bisa keluar dari kantor gubernur.
Kemudian di Swiss Belt situ.
Nah, ini kita harapkan.
Kepada aparat keamanan tentunya.
Memecah ini dulu.
Karena ini kan kekuatan sudah berimbang.
Dan ini tidak bisa selesai.
Dengan mereka kirim pulang aja.
Ini pasti ada pengawalan bisa.
Tapi besok apa?
Dan berapa lama pengawalan itu harus dilakukan?
Nah, ini yang memang menjadi perhatian serius.
Dari pemerintah dan presiden sendiri.
Apakah menurut Anda juga termasuk solusinya?
Mempertemukan tokoh-tokoh tiga.
Apakah itu bisa menjadi atau masih belum bisa?
Itu mungkin agak susah.
Agak susah karena.
Tadi Pak Romo bilang itu betul.
Mosi apalagi ini generasi baru.
Generasi ketiga yang agak sulit.
Memang kalau kita mau petakan di situ.
Ini kan ada representasi kultural.
Yang oleh undang-undang itu.
Adalah MRP dan DPRP.
Kemudian ada representasi formal.
Ini sendiri kita lihat bahwa.
Begitu ada masalah.
Dua representasi ini harus ketemu dulu.
Kemudian di situ ada FKUB.
Komunikasi Umat Beragama.
Saya duduk cerita dulu.
Pemerintah dalam hari ini.
Ini yang mungkin belum.
Terjadi. Bukan belum terjadi.
Jadi masih parsial.
Kita cari gubernur susah.
Gubernur jalan sendiri.
Kemudian ketua DPR sendiri.
Kami sendiri yang DPD.
Sebagai representasi dari daerah pun.
Tetapi kalau saya begini.
Kita tidak usah mempersoalkan.
Apa yang sekarang terjadi.
Bagaimana kita menenangkan dulu.
Dengan semua stakeholder.
Yang selalu punya kedekatan.
Dengan masyarakat umat semua di situ.
Karena kan ada enam agama yang disepakati.
Kemudian langkah-langkah ke depan.
Betul mungkin pemerintah dalam hal ini.
Dengan pola pola penegakan hukum itu.
Persuasif tapi terukur.
Sekarang ini kan.
Kita lihat kemarin macam di Deyai.
Ini kan sudah memakan korban.
Apalagi ada 10 senjata yang.
Ini kan menambah.
Pasukan yang di situ yang jaga.
Itu kan datang bukan untuk menumpas.
Tetapi datang menjaga keamanan.
Mereka juga punya keluarga.
Punya anak, punya istri.
Nah sekarang ini siapa yang tanggung jawab?
Ini kan dendam-dendam yang.
Sehingga kalau sekarang tidak dan.
Saya pikir presiden dalam.
Setiap kali memberikan statement.
Sudah cukup menyejukkan.
Sampai ke bawah memastikan ke bawahnya itu.
Kita bisa ngomong sekarang di TV.
Kemudian presiden bikin statement.
Masyarakat yang terbakar ini.
Bukan melalui ini.
Tapi melalui media sosial kan.
Yang begitu hebat.
Persoalan sekarang lagi.
Pemerintah menutup itu.
Sekarang orang mau berkomunikasi.
Kita mau cari akses.
Dan mendapatkan informasi yang benar juga sulit. Akhirnya menaksir sendiri.
Cari jawaban sendiri. Akhirnya orang kepingin tahu ada apa.
Hampir di semua sudah ada.
Jadi kalau saya.
Bukan akses itu yang jadi persoalan.
Kenapa sampai terjadi persoalan ini?
Mari kita duduk bersama-sama.
Dengan melibatkan seluruh stakeholder.
Kita ada tujuh.
Suku besar di sana.
Ada representasi kulturalnya.
Mari kita duduk bicara bicarakan.
Jadi nggak bisa berjalan.
Tidak bisa berjalan dengan ego masing-masing.
Jadi kalau misalnya Anda melihat sekarang.
Saya ingin tahu.
Yang paling cepat yang bisa dilakukan pemerintah apa sebenarnya?
Kondisi saat ini.
Itu kan tentu saja itu sekarang menjadi pertanyaan semua.
Kalau lihat keadaan sekarang itu yang paling instan tidak ada.
Saya melihat sebenarnya gini ya, tren.
Ini akan terjadi.
Itu sudah kita perhatikan sejak 6 tahun lalu.
Sudah bisa diprediksi bahwa.
Akan ada konflik.
Semacam di Poso dan di Ambon.
Yang akan direplika di Papua. Papua.
Itu terjadi misalnya waktu.
Ada gesekan soal agama.
Isu agama mau dibenturkan.
Kemudian FKUB dari semua.
Agama menentang itu.
Ini dimunculkan lagi lewat isu identitas.
Karena memang potensi untuk
Dipecah itu memang luar biasa.
Tapi juga mungkin begini.
Kita harus ingat bahwa karakter Papua tentang.
Pembelahan di Papua.
Misalnya kalau bicara yang pro Indonesia dengan.
Itu sudah dari zaman sejarahnya itu.
Itu satu hal.
Yang kedua, karakter masyarakatnya memang bukan.
Mereka heterogen dan sangat egaliter.
Itu kita harus perhatikan karakter karakter seperti itu.
Jadi kalau ada memecah sekarang ini.
Karena memang sudah ada potensi itu.
Justru yang harus dipikirkan.
Bagaimana itu bisa dirangkul.
Cara merangkulnya itu yang tidak pernah ketemu.
Karena pendatang datang menguasai ekonomi.
Orang Papua tidak dapat akses pendidikan kesehatan, bukan dirangkul.
Yana dengan tim LIPI.
Itu sudah baik.
Tinggal bagaimana Itu dilaksanakan. Implementasinya, oke.
Itu kan butuh otoritas yang diberi kewenangan.
Maka kalau presiden menunjukkan utusan khusus.
Yang diberi Special envoy atau apa.
Itu yang bisa menjalankan ini. Lah ini yang Tapi masalahnya.
Tapi masalahnya sekarang ada utusan khusus pun juga.
Kemudian. Nggak, Kalau sekarang nggak bisa. Nggak bisa. Situasi ini Tadi.
Tapi kan bisa juga.
Misalnya sebelum presiden itu kan.
Sudah mengirim orang-orang yang.
Untuk membangun negosiasi negosiasi.
Itu yang perlunya.
Supaya gini, negara itu hadir lewat.
Utusan khusus itu adalah.
Dipercaya oleh semuanya.
Kemudian dia menjadi semacam.
Penampung aspirasi itu.
Itu dia pertanyaan saya berikutnya. Pertanyaan saya berikutnya.
Dan masihkah ada rasa percaya?
Dari warga Papua.
Republik Indonesia ini.
Akan bisa memberikan keamanan.
Kepada masyarakat Papua.
Nanti dijawab setelah jeda Bang Yoris ya. Membangun trust ini susah. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Itu kuncinya. Tapi Betul, tapi Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Di segmen 1, 2 tadi kita sudah membahas dan sudah disepakati bahwa tidak ada solusi.
Menenangkan situasi terlebih dulu. Bang Yoris, tapi pertanyaan besarnya, apakah kemudian sekarang masyarakat Papua
Masih mau memberikan atau masih akan memberikan kesempatan.
Untuk hadir di tengah mereka?
Ini kan kehilangan trust, kepercayaan.
Ini kan perlu.
Waktu untuk membangun lagi.
Waktu kehadiran pemerintah.
Masyarakat terutama generasi baru.
Ini punya memori kolektif yang.
Gara-gara ada operasi Mapan.
Banyak lah itu kita nggak bisa bicara sekarang. Oke, ini sekarang.
Leadership ini memberikan jaminan.
Pada itu dan seluruh stakeholder ini.
Tidak boleh ada ego sektoral.
Siapa yang merasa diselesaikan secara parsial.
Oh, nanti saya bisa menyelesaikan.
Tidak bisa ada satu orang yang mengatakan.
Dia mampu menyelesaikan.
Dan ini tolong pemerintah supaya.
Konsisten. Sebab begini, tuntutan yang pertama waktu kita lihat dari
Mulai otsus selesai. Ada salah satu tuntutan.
Dialog ini mulai dari Pak SBY.
Kemudian Pak Jokowi.
Jokowi sudah membentuk tim.
Paternaliste baik.
3 tahun lalu kan. Waktu itu tanggal
Sekarang itu kepresnya nggak ada. Nggak ada.
Jadi gimana orang
Kemudian tadi saya di Polhukam juga.
Pak, dulu nawacita Pak Jokowi.
Beliau sampai di Papua.
Dia memberikan amnesti, abolisi.
Kemudian kebebasan pers untuk masuk.
Kemudian KSP pada saat itu.
Membuat satu konsep.
Konsep penyelesaian Papua secara
Holistik dengan pendekatan.
Antropologi dan budaya.
Kami ikut terlibat di sana.
Kemudian sudah merancang. Sudah.
Pak Luhut pindah jadi Menko Maritim.
Itu tidak ada.
Tadi saya pertanyakan kepada Menko Polhukam.
Oh, ini sudah diambil alih sama Bappenas.
Tadi saya pertanyakan juga sama Bang Luhut.
Melihat persoalan Papua secara utuh dengan hati.
Punya hati untuk menyelesaikan Papua.
Sama dengan Gus Dur.
Tinggal bagaimana tim work yang kuat. Dan.
Ada special envoy untuk menyelesaikan ini.
Bu Andriana, menurut Anda
Apa yang paling mungkin dilakukan sekarang?
Kalau sekarang tadi udah kita bicarakan ya, Untuk Sudah bicarakan.
Untuk ke depan itu tadi sih menurut saya.
Untuk membangun trust itu memang tidak mudah.
Yang bergerak hari ini itu memang anak-anak.
Yang punya mendengar.
Atau mengalami masa-masa.
Nggak enak lah karena konflik kekerasan gitu.
Mereka mengalami trauma yang panjang sekali.
Mereka juga tidak.
proses healing tidak pernah dilakukan
Proses trauma healing tidak pernah dilakukan juga.
Selain juga mereka tidak punya figur.
Yang bisa menjadi panutan.
Seperti tadi Bang Yoris bilang itu.
Ada gap di situ.
Sementara ketika dalam masa-masa kritikal seperti ini.
Pejabat daerah tidak ada di tempat.
Mereka kan tidak merasa ada yang melindungi.
Karena kalau kita lihat dari kasus yang sekarang.
Masih ada di depan kantor gubernur.
Masa itu mereka sudah gelisah.
Karena tidak ada orang yang mereka anggap.
Bisa melindungi mereka.
Mereka juga lelah.
mereka juga lelah
Itu kan.
Polisi juga udah capek dan sebagainya.
Nah, ini ke mana pejabat-pejabat ini?
Jadi ketika misalnya Pak Gubernur NMB ditolak.
Di Surabaya atau di Semarang.
Itu kan simbolik bahwa mereka bilang, ah.
Kamu tidak pernah berjuang untuk kami juga.
Jadi anak-anak itu mengalami hal-hal semacam ini.
Jadi leadership ini menjadi hal penting.
Dan itu yang tidak muncul di Papua hari ini.
Ditekan oleh pemerintah, bukan tidak muncul. Promo.
bagaimana menurut romo
bagaimana menurut romo
Saya itu selalu melihat gini loh.
Memang menyelesaikan Papua itu.
Tidak mudah, butuh waktu ya.
Dan butuh kesabaran.
Tapi yang penting butuh komitmen.
Hanya dengan itu.
Nah, persoalannya adalah bagaimana kita sekarang.
Tidak lagi ego sektoral.
Kalau ini tetap nggak jalan.
Maka dibutuhkan sekarang.
Apa yang dibuat oleh LIPI dengan roadmapnya itu.
Konsisten. Kita belum pernah dijalanin. Dan.
Siapa yang ditunjuk menjadi utusan khusus itu?
Dan harus ada kejelasan tugasnya apa.
Diberi waktu dalam menyelesaikannya.

Dan bagaimana itu semuanya.
Harus dibangun berdasarkan suatu kesadaran baru.

Pemerintah serius.
Mengatasi ini dan konsisten.
Jangan ganti orang, ganti kebijakan.
jangan ganti orang ganti kebijakan
Nggak akan selesai.
Terus yang kedua menurut saya, rangkullah tokoh-tokoh agama.
Tokoh-tokoh gereja itu memang.
Yang ada di tengah-tengah masyarakat.
Dan yang terakhir menurut saya.
Mari kita lihat Papua ini jangan menjadi.
Politik untuk merebut kekuasaan.
Kalau ini terjadi.
Bangsa ini akan rugi semua.
Maka yang dipentingkan adalah.
Dalam pengertian sekarang adalah.
Anak-anak yang ribuan itu.
Beri rasa aman.
Sampai di rumah.
Dijamin aman. Dan kedua, jangan ada dibikin konflik horizontal antar warga, antar masyarakat.
Itu akan lebih bahaya. Indikasi itu ada.
Jangan main-main dengan itu.
Maka kita harus belajar banyak hal.
Dalam pengertian ini Pak Tito belajar banyak 2 tahun, dia tahu caranya.
Karena dia paham 2 tahun zaman dia, Pak Tito itu relatif.
Tidak ada konflik besar.
Dan dia bisa tahu dengan kultural sehingga polisi sudah punya strategi pendekatannya.
Maka dalam arti ini kita lebih wis bijak.
Bukan berarti kita mentolerir kekerasan apa pun tidak dibenarkan.
Dan itu harus ditindak atas nama pun.
Maka beri juga kepastian.
Kepastian bahwa negara hadir dan tidak diskriminatif.
Tetapi semua harus diselesaikan dalam kerangka pemulihan sekarang.
Jamin rasa aman, ketenangan, ketertiban.
Kalau bisa akses informasi dibuka.
Karena ini penting.
Supaya kita Itu pesannya akses informasi dibuka.
Supaya apa? Supaya tidak timbul imajinasi.
Kalau seperti ini bisa dimanfaatin.
Sehingga sesuatu tidak bisa diklarifikasi.
Dan beri kepercayaan kepada lembaga lembaga yang ada bekerja di sana.
Dan kalau percaya dengan tokoh agama, tokoh adat.
Dan gereja kultural itu. Representasi kultur ini sangat.
Itu yang harusnya dikapitalisasi.
Didengar, diajak berdialog.
Tetapi juga diminta untuk menenangkan ke umatnya masing-masing.
Masih ada kesempatan.
Dan kita optimis lah.
Bahwa Papua bisa diselesaikan.
Itu dia kuncinya, menyelesaikan ini dengan hati dan dengan kacamata masyarakat Papua itu sendiri.
Jakarta. Baik.
Baik, baik. Terima kasih.
Bang Yoris, terima kasih banyak sudah bercerita. Iya, tidak apa-apa, Bang.
Terima kasih sudah bercerita malam hari ini.
Sejauh ini sampai malam tadi kondisi di Jayapura masih kondusif.
Menurut informasi rekan kami, sekalipun masih ada warga yang tertahan di beberapa titik.
Semoga itu tetap terjaga hingga besok.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.